Wakil Gubernur DKI Jakarta.
Beserta Ibu Elisa Sumarlin.
Para anggota Forum.
Koordinasi pimpinan daerah atau yang mewakili.
Yang kita semua.
Para dewan juri.
Yang hadir bersama kita malam hari ini.
Boleh beri tepuk tangan untuk dewan juri kita.
Seluruh jajaran Pemprov DKI Jakarta.
Pak Dirut Bank DKI.
Kemudian juga yang saya hormati.
Abang None Jakarta.
Boleh beri tepuk tangan untuk mereka semua.
Yang saya hormati juga.
Yang bertugas 3 tahun di Jakarta.
Tamu-tamu kehormatan kita.
Dari berbagai provinsi.
Dan hadirin sekalian.
Selamat malam dan salam sejahtera.
Malam hari ini.
Kita bisa kembali.
Sebuah kegiatan tahunan.
Yang sempat terhenti.
3 tahun lalu,
Kali terakhir kita menyelenggarakan.
Kita mendapatkan hikmahnya.
Abang None yang terpilih.
dan kita menemukannya

Hanya sebagai duta pariwisata.
Mereka selama 3 tahun ini.
Bertugas menjadi Duta Jakarta.
Dan mengerjakan kegiatan-kegiatan.
Kemanusiaan selama pandemi kemarin.
Belajar dari itu.
Di Abang None tahun 2022 ini.
Lebih dari sekedar duta pariwisata.
Mereka menjadi duta Jakarta.
Terbesar di belahan selatan dunia.
Dari anggota G20.
Yang tergabung dalam.
Yang melakukan summit di Jakarta.
Dan hampir semua pesertanya mengatakan bahwa.
Adalah yang terjadi di Jakarta kemarin.
Baru selesai 2 hari yang lalu.
Dan semua menyaksikan Jakarta.
Dan semua pun ikut bersaksi.
Sudah bisa setara.
Dengan kota-kota global lainnya.
Masih banyak PR-nya.
Tapi kita menuju ke sana.
Yang pada malam hari ini.
Kita proyeksikan mereka.
Memiliki tugas untuk.
Di dalam konteks kota global.
Keluar mereka mewakili Jakarta.
Ke dalam mereka mewakili.
Pemikiran bahwa kota ini harus transformasi.
Menjadi kota yang setara.
Dengan kota-kota global lainnya.
Jadi ini adalah sebuah harapan besar.
Dan kami bersyukur.
Saya mendengar laporannya.
Bahwa yang masuk final.
Mereka yang sudah sangat.
Insya Allah boleh tepuk tangan.
Untuk para finalisnya sekarang.
Kepada para dewan juri.
Yang akan mewakili Jakarta.
Dan kami berharap.
Hebat di Jakarta.
Kita punya cukup.
Untuk masa depan.
Izinkan saya mengakhiri.
Dengan menyampaikan kata pembuka.
Sebelumnya baca pantun dulu boleh nggak ya?
Hanya Coki boleh ya?
Belum mulai udah cakep.
ditujukan kepada bapak
ya siap ya
Itu berarti
paling enak naik transjakarta
Ya, siap ya.
Pada hari ini Jumat 2 September 2022.
Pemilihan Abang None Jakarta.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
itu.
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
Hadirin dan pemirsa.
Inilah malam final pemilihan Abang None Jakarta 2000.